Urusan Putri urusan gue juga.
Dan gue punya hak untuk itu.
Udah berapa kali sih saya bilang?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Lo harus kuat.
Anak dari Andis Halim.
Saya nggak suka kalau misalkan kalian berdua nyebut saya ini putri.
Karena saya aja gak kenal Putri.
Aku nggak percaya.
Kamu Putri, bukan Mona.
Putri, aku yakin banget.
Kamu pasti putri. Putri.
Kamu lihat mata aku.
Kamu Mona apa Putri sih?
Mau Putri kayak mau siapa?
Gue gak peduli.
Mau lo menantu Om Roy?
gue sama sekali enggak takut soal
Tapi gue gak peduli.
Kita pergi yuk dari sini.
Saya benar-benar udah muak dengan tingkah mereka.
Raja, tunggu Raja.
Raja, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Siapa Tante Andis dan laki-laki itu?
Tante Andis itu rekan kerjanya Om Roy.
Dan laki-laki itu.
Dia tangan kanannya Tante Andis.
Perempuan yang tadi.
Gue gak salah.
Tapi dia bilangnya Mona.
Lu gak bisa melek apa?
Emang itu seperti Putri.
Dengan nada bicaranya.
Gestar gesturnya itu beda banget.
Apa benar Putri punya kembaran?
Yaudah gini aja.
Kita mendingan tanya dulu Om Roy sama Tante Citra.
Enggak.
Aku harus nemuin Putri sama Diego, Ma.
Mereka udah jahat sama aku.
Kenapa sih didiemin aja?
Ini juga lagi di situ.
Iya, Mama juga malu gak cuman kamu.
Gimana kamu udah kenal dia?
Mana Putri, Pak?
Apa Putri punya kembar?
Raja cari Putri.
Dia udah jahat sama aku.
Mau pulang. Ayo, ayo, ayo. Mau pulang.
Ini apa sih, Dewa?
Lepasin.
gak gak gak
Diemin aja Clara kayak gitu bikin malu kita tau gak?
Muka kita taruh di mana?
Aku ini juga stres punya anak satu.
Kayak gitu kelakuannya.
Kamu sudah membuat anakku mati.
cepet bawa ke dokter
Tolong.

aduh bikin stress
Pak, ayo kita bawa.
Lepasin aku dong.
Pa, berhenti dong, Pa.
Kalau gini kamu persis sama ibu kandung kamu, Clara.
Kenapa dia ada di sini?
Dia korban kecelakaan yang kami temukan di sungai.
Anak Bapak sudah meninggal.
Itu anak ibu yang kecelakaan di sungai tadi, Pak.
Kita kasih nama dia.
Nama yang bagus, Clara.
Pokoknya Papa setuju sama Mama.
Andis pasti mengira kalau bayinya sudah meninggal.
Dia nggak boleh tahu kalau Clara sebenarnya anak kandungnya.
Aku akan hancurkan anak Roy dan Citra.
Sekarang saatnya Clara dan Putri.
Akan saling menyakiti.
Aku takut banget nih.
Sama Raja. Karena Raja.
Tuh udah yakin kalau aku ini.
Putri. Gimana ya? Susah banget buat dia percaya.
Percaya. Oh, gue minta maaf, gue cuma pengen nenangin lo doang tadi. Iya, maaf. Enggak.
Ngertiin kok. Tapi ngomong-ngomong, acting lo
Itu luar biasa banget, sumpah. Gue yakin orang tua lo, Clara, Dewa, apalagi.
Mereka semua tuh gak ada yang kenalin. Serius?
Pertunjukan yang bagus sekali tadi, Mona.
Tapi kamu jangan besar kepala dulu ya.
Tugas kamu akan semakin berat.
Semua mata akan tertuju ke kamu.
Enggak, enggak.
Ini gak mungkin.
Enggak, lo udah meninggal, Putri.
Lo udah meninggal, Putri.
Tapi.
Putri gak tega banget sama Clara.
Itu mau nyelakai kamu lagi.
Kamu jangan kasihan sama musuh kamu.
Apalagi sama orang yang mau menghabisi kamu.
Kamu hanya punya dua pilihan.
Atau yang dihabisi Clara.